Belasan hektar pohon jati di Gunung Sekekep, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jenengan, Ponorogo, Jawa Timur ini terus membumbung tinggi. Bahkan api dengan cepat membakar hutan jati milik rakyat yang dipenuhi dengan rumput ilalang dan dedaunan kering. Menurut warga, kebakaran hutan
Sudah terjadi sejak Selasa kemarin, namun hingga Rabu siang, api masih terus membesar dan meluas hingga mendekati permukiman warga. Sementara warga yang tinggal di lereng gunung mengaku tidak berani melakukan pemadaman karena besarnya api. Warga memilih berjaga-jaga di sekitar rumah untuk mengantisipasi agar api tidak menjalar hingga ke permukiman warga. Belum diketahui pasti penyebab kebakaran hutan seluas lebih dari 14 hektar ini. Ada upaya pemadaman dari warga nggak, Pak, ini, Pak? Nggak ada, sementara takut ya. Kalau itu kan sudah menjalar, Mas, apinya, jadi warga takut. Ini tanamannya tanaman apa sih, Pak, yang terbakar ini, Pak? Yang jelas itu tanaman lindung itu jati, terutama banyak ya kormis. Terus untuk anu itu, Mas, makanan ternak semacam rumput gajah ya. Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Ponorogo yang berada di lokasi pun